Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait proses evakuasi, kita sudah tersambung dengan Kaops Basarnas Jambi, Pak Manca.
Halo, selamat pagi Pak Manca, bisa mendengar suara kami?
Saya sebagai Kasubsi Operasi Basarnas Jambi.
Baik, selamat siang Pak Manca. Pak Manca, saat ini bisa Anda ceritakan seperti apa proses evakuasi terkait helikopter rombongan Kapolda Jambi yang mendarat darurat di Gunung Kerinci, Pak?
Dapat kami sampaikan terkait evakuasi.
Untuk hari ini memang kita dari tim SAR gabungan akan memfokuskan untuk evakuasi karena tidak melakukan pencarian lagi.
Karena titik korban itu sudah sesuai.
Apa yang disampaikan titik koordinat awal heli tersebut katakan yaitu landing darurat.
Ya, lalu seperti apa, Pak Manca? Ya, bisa dilanjutkan, Pak?
Tadi kita tim SAR gabungan sudah berusaha menjangkau titik koordinat.
Ya, ternyata sudah nyampe di koordinat.
Itu ada kendala ya, di mana cuaca yang tidak mendukung.
Dan akhirnya dari heli untuk kembali ke posko untuk standby lagi di Merangin.
Dan kami dapat sampaikan untuk selanjutnya kami menunggu cuaca yang baik.
Setelah itu baru kita memberangkatkan yaitu helikopter yang dilengkapi dengan hoist.
Memang untuk evakuasi ini yaitu kita fokuskan yaitu menggunakan evakuasi udara.
Mana tekniknya yaitu setelah helikopter bisa menjangkau di daerah koordinat.
Makanya akan diturunkan yaitu tim rescue, yaitu dari dokter, selanjutnya dari pendukung peralatan.
Lainnya. Setelah itu baru dilaksanakan hoisting, yaitu pengangkatan korban menggunakan hoist helikopter.
Dan setelah itu kita laksanakan yaitu heli kembali ke Merangin.
Yaitu untuk korban penanganan darurat. Setelah itu baru korban dibawa ke Jambi.
Itu adalah rencana evakuasi korban kalau memang korban bisa dievakuasi.
Melalui udara.
Dan untuk tim darat sendiri dari tim SAR gabungan ada Basarnas dari TNI Polri.
Masyarakat, informasi awal itu kurang lebih 900 meter atau kurang lebih 1 kilometer.
Itu ke titik korban.
Dan tim darat ini adalah untuk menguatkan apabila sudah ketemu dengan para korban.
Yaitu untuk memberi semangat, yaitu membantu korban sebagai upaya.
Korbannya lebih semangat dan merasa nyaman kalau memang sudah tiba tim rescue.
Tapi untuk melaksanakan evakuasinya, yaitu difokuskan kita evakuasi udara. Untuk
Sementara itu yang bisa kami sampaikan, nanti apabila ada update terbaru baru kita sampaikan.
Apa bisa jelas, Mbak? Ya.
Ya, baik, Pak Manca, berarti memang untuk saat ini proses evakuasi difokuskan lebih melalui jalur udara begitu ya.
Karena memang jalur udara bisa lebih cepat untuk menjangkau titik para korban.
Sementara memang proses evakuasi dari jalur darat ini masih tetap dilakukan.
Terkait kondisi cuaca sendiri Pak, karena memang proses fokus dari evakuasi kali ini adalah udara.
Apa saja kemudian kendala yang dihadapi untuk melakukan evakuasi melalui udara, Pak Manca?
Tadi kita sudah komunikasi dengan tim rescue Basarnas.
Yang pertama adalah awan tebal, setelah itu angin agak kencang di atas para korban.
Jadi mengambil tindakan untuk pilot untuk tidak melaksanakan evakuasi terlebih dahulu.
Karena bisa membahayakan dari kru peserta helikopternya sendiri dan kembali ke pangkalan lagi di Merangin.
Ya, Pak Manca, berarti memang
Bisa kita simpulkan bahwa saat ini cuaca juga masih mendung atau berkabut begitu.
Apakah kemudian di wilayah sekitar titik lokasi pendaratan darurat ini
Memang kondisi cuacanya sering berubah-ubah, Pak, di hari biasa.
Ya, untuk di hari ini memang tadi kan antara helikopter 1 dan helikopter 2 itu.
Helikopter pertama itu bisa dropping untuk.
Logistik. Nah, setelah berapa menit ke depan itu helikopter yang kedua yang akan menurunkan rescuer untuk membantu.
Untuk pertolongan pertama itu tidak bisa menurunkan anggota atau rescuer ke titik korban.
Karena kondisi cuaca. Jadi memang kondisi cuaca sangat dikendala di pelaksanaan evakuasi ini.
Tapi tetap kita akan monitor terus, kalau memang cuaca cerah langsung digerakkan.
Helikopter yang mempunyai hoist terutama seperti itu.
Baik, Pak Manca, terakhir untuk tim darat sendiri.
Kira-kira akan berapa lama untuk bisa sampai ke titik para korban ini, Pak?
Tadi kami dapat koordinat dari tim darat, dari anggota Basarnas.
Itu setelah kita plotting itu kurang lebih 1 kilometer.
Nah, untuk berapa lamanya lagi kita belum bisa memastikan.
Karena memang medan yang dilalui ini medan yang belum pernah dilalui oleh manusia dan lebat seperti itu, Pak.
Tapi tetap tim darat akan berusaha untuk menjangkau.
Halo Pak Manca, ya silakan Pak.
Saya kira itu saja, Mbak, yang bisa kami informasikan.
Apabila nanti ada update perkembangan akan kami informasikan.
Baik, kami akan tunggu tentunya Pak Manca update terbaru dari proses evakuasi ini.
Dan tentunya kita harapkan agar proses evakuasi bisa berjalan dengan lancar hari ini.
Terima kasih Pak Manca dari Basarnas Jambi sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Breaking News, Pak.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda bersama rekan saya Syaza Wisastro.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.